Kita langsung ke Surabaya, Jawa Timur. Sudah ada produser CNN Indonesia di sana, ada Rangga Umara di Polrestabes Surabaya.
Rangga, ada informasi bahwa terduga pelaku pelecehan seksual ini sudah diamankan.
Apa yang kemudian dilakukan oleh pihak kepolisian di sana? Apa tindak lanjut setelah ini, Rangga?
Seksual perawat pria di Rumah Sakit Nasional Hospital Surabaya ini sudah ditangkap polisi di sebuah hotel. Tampaknya memang sang pelaku berinisial ZA ini melarikan diri dari rumahnya begitu kemudian kasus ini ramai sejak kemarin dan bersembunyi di hotel dan kemudian.
Sampai saat ini pelaku masih terus diperiksa secara intensif di ruang Reskrim, Reserse dan Kriminal Polrestabes Surabaya.
Rencananya juga pada saat ini juga akan dilakukan press release atau jumpa pers begitu dari Kapolrestabes Surabaya.
Untuk update penyidikan atau untuk memberikan keterangan kepada wartawan terkait dengan perkembangan kasus ini.
Tetapi sampai sekarang memang belum dilakukan dan juga tersangka juga tampaknya mungkin.
tadi saya dapat mengatakan
Informasi yang sedianya akan didatangkan pada pers rilis ini tidak jadi karena masih terus diperiksa.
Nah, status dari ZA, pelaku ini sudah sebagai tersangka baru saja ditetapkan.
Dia diperiksa intensif tadi sejak pagi ditangkap sampai sekarang masih belum selesai.
Baik, Rangga, sambil kita menunggu konferensi pers dari Polrestabes Surabaya.
Ada saksi korban yang kemudian sudah dimintai keterangannya oleh pihak kepolisian.
Apa kemudian hasil keterangan dari saksi korban?
Oleh pihak kepolisian Surabaya.
Dan bukti apa sementara ini, Rangga, yang sudah dikumpulkan oleh pihak kepolisian di sana?
Pihak kepolisian Polrestabes Surabaya sejak kemarin ini sudah langsung melakukan respon yang bisa kita bilang cukup cepat begitu.
Dihitung kemudian setelah video pelecehan ini kemudian viral.
Polisi melakukan ataupun meminta keterangan kepada pihak manajemen rumah sakit.
National Hospital di Surabaya terkait dengan kasus ini.
Kemudian juga meminta keterangan dari pihak korban.
Pihak korban sendiri berinisial WD yang kemudian didampingi oleh suaminya juga sudah dimintai keterangan.
Dan hari ini menurut informasi yang saya dapatkan dari suami korban bahwa korban sekarang sudah berada di Rumah Sakit Bhayangkara untuk dilakukan visum.
Nah, terkait dengan pelaku sendiri, barang bukti apa yang sudah didapatkan?
Saya mendapatkan press release di sini hanya ada satu barang bukti yang sudah didapat polisi, yaitu video yang sudah viral ini.
Ini dianggap sebagai barang bukti.
Dan saya juga tadi mendapat informasi bahwa sebenarnya tidak ada yang terlalu susah begitu pada saat kemudian polisi melakukan upaya untuk meminta keterangan dari pelaku.
Pelaku memang sempat memberikan alibi bahwa tindakannya untuk melakukan saat melakukan pelecehan tersebut dia anggap itu adalah bagian dari.
Prosedur, yaitu saat bahwa dia akan membenahi baju dari korban.
Tetapi kemudian itu juga dibantah karena pada posisi itu korban dan pelaku itu sama-sama berada dalam satu ruangan.
Sehingga kemudian polisi menetapkan bahwa pelaku yang berinisial ZA ini sebagai tersangka.
Dan sekarang tampaknya sudah mulai press release yang dilakukan oleh Kapolrestabes Surabaya,
Kita akan coba untuk mendekat untuk mencari tahu apa yang diungkapkan oleh Kombes Polisi Rudi Setiawan.
Kita kemarin siang ya sudah berkoordinasi dengan pihak manajemen rumah sakit.
Pihak manajemen rumah sakit memberikan alamat, sebuah alamat.
Kemudian tim bergerak ke lokasi.
Dan tidak menemukan.
Informasinya di sana sudah sebulan tidak tinggal di tempat tersebut.
Nah, ini jadi pertanyaan buat kita, ke mana ini keberadaan dari pelaku tersebut.
Kami senantiasa terus mengupayakan berkoordinasi dengan rekan-rekan teman-teman sejawatnya.
Kemudian juga dengan tetangganya dan pihak keluarga.
Untuk dapat menemukan terduga pelaku.
Ya, alhamdulillah kita mendapatkan informasi bahwa terduga pelaku bermalam di sebuah hotel di kota Surabaya.
Kita tungguin dan ketika keluar akan check out dari hotel.
Kita cocokkan dengan identitas yang kita punya.
Dan kita lakukan pengamanannya.
Statusnya sudah berubah? Apa sudah ada perubahan status?
Dari pemeriksaan telah kita lakukan dari pagi sampai hari ini masih berlangsung pengambilan keterangan dari terduga pelaku.
Jadi kita belum bisa menyimpulkan apa yang terjadi sebenarnya.
Apa alibi dari pelaku dari pemeriksaan ini?
ya ini masih berubah
Berlangsung ya.
Nanti kami akan memberikan terus informasi perkembangan terkini apabila prosesnya semua sudah beri waktu para penyidik untuk menemukan, mencari, mengambil keterangan daripada terduga pelaku.
Berdasarkan keterangan pelaku, apakah sudah ini kali pertama atau sudah sekian kali dilakukan?
Ini juga nanti akan kita tanyakan kepada terduga pelaku.
Statusnya masih saksi atau tersangka dan?
Kalau sampai sekarang ada korban lain, kami belum menerima laporan.
Tapi silakan saja dibuka kalau ada masyarakat yang mengalami peristiwa yang sama, baik di tempat rumah sakit tersebut maupun pihak lain, polisi senantiasa siap untuk menindaklanjuti.
Apakah kemungkinan juga akan dilakukan pengajian di rumah sakit?
Dengan kemungkinan mungkin ada sistem yang kemudian memberi peluang bagi perawat ataupun tenaga kerja di sana untuk melakukan.
Ya, itu penyidik sepertinya sudah mengantongi apa itu bahan-bahan ya, bahan-bahan yang bisa dikembangkan ke depan dalam proses penyidikan ini maupun nanti kita akan kembangkan sampai sejauh mana peristiwa ini terjadi, bagaimana keterlibatan rumah sakit, SOP-nya bagaimana.
Nah, ini kita.
Akan sampaikan kepada. Statusnya masih saksi dan apa tersangka?
Sementara ini masih kita lakukan.
Menginap di hotel berapa lama?
Mulai kemarin informasinya katanya ke Malang dan kembali lagi ke sini dan bermalam di hotel tersebut.
Itu tadi keterangan.
Resmi dari Kapolrestabes Surabaya, Kombes Polisi Rudi Setiawan yang menyampaikan beberapa hal.
Antara lain yang cukup penting saya catat adalah ada kemungkinan polisi juga akan melakukan pengkajian.
Begitu tidak hanya kemudian saat ini memeriksa pelaku saja, tetapi juga melakukan pengkajian terhadap rumah sakit.
Jadi kemungkinan untuk diketahui apakah ada sistem di dalam rumah sakit itu yang kemudian membuka atau membuat adanya peluang bagi para medis.
Ataupun tenaga kerja di sana untuk melakukan semacam pelecehan seperti yang sudah dilakukan oleh pelaku berinisial ZA ini.
Terima kasih untuk informasi Anda.
Rangga Umara langsung dari Surabaya, Jawa Timur.